Polisi menembak dua dari empat terduga teroris di Tambun, Bekasi, Jawa Barat hari Kamis 10 Mei.
Mereka diduga hendak menyerang markas Komando Brimob Kelapa II Depok saat kerusuhan di Rutan Cabang Salemba ini terjadi.
Kadiv Humas Polri Inspektur Jenderal Setio Wasisto mengatakan,
Ada informasi intelijen bahwa keempat orang ini mencoba datang ke Makobrimob untuk membantu napi teroris.
Informasi ini diterima polisi Kamis 10 Mei dini hari pukul 1.35 waktu Indonesia Barat.
Polisi bergerak ke Tambun dan menangkap keempat terduga teroris.
Dalam perjalanan, dua di antaranya berinisial RA dan JG melawan.
Melakukan perlawanan kepada anggota yang membawa terduga teroris tersebut.
Dan memberontak serta berusaha mencekik anggota.
Hingga borgol yang dipakaikan kepada mereka terlepas.
Serta keduanya berusaha untuk merebut senjata api.
Dari anggota yang mengawal.
Anggota melakukan tindakan tegas dan terukur.
Sesuai dengan prosedur.
Yang mengakibatkan luka tembak pada terduga teroris.
Atas nama RA dan JG tersebut.
Keduanya dibawa ke Rumah Sakit Bhayangkara.
Saudara.
Namun setelah lebih kurang 2 jam mendapat perawatan.
RA dinyatakan meninggal dunia.
Sedangkan JG masih dalam perawatan.
Sudah ada koresponden CNN Indonesia Silvano Haji di Mabes Polri, Jakarta.
Vano, jadi ini ada rangkaian penyerangan terhadap polisi.
apakah memang polisi menjadikan perawatan ini bergantung pada perawatan
apakah memang polisi menjadikan perawatan ini bergantung pada perawatan

apakah itu terjadi target
dan apakah informasi ini sudah diketahui sebelumnya oleh intelijen
Jen.
Berdasarkan konferensi pers yang telah digelar beberapa jam yang lalu,
Polisi juga mengetahui berbagai informasi ini.
Berbagai informasi yang telah Anda sebutkan sebelumnya.
Ini berdasarkan dari informasi intelijen.
Tetapi yang jelas dari data sementara ini.
tetapi yang jelas dari data tersebut sementara ini
Penangkapan terhadap 4 terduga.
Saya coba rinci sedikit ketika RA dan JG ini menyerang polisi ketika dibawa menuju ke Jakarta.
Kemudian polisi menembak RA dan JG dan kemudian membawa ke Rumah Sakit Bhayangkara Kramat Jati.
Sementara itu 2 jam kemudian RA ini meninggal dunia dan juga pada akhirnya JG sampai saat ini masih dirawat di Rumah Sakit Bhayangkara.
Ada indikasi dan juga informasi terakhir mereka menjadi bagian dari JAD, Jamaat Ansharut Daulah.
Dan kemudian erat kaitannya bahwa target sasaran JND ini adalah institusi pemerintah, termasuk pada dasarnya adalah kepolisian.
Dan dalam waktu yang juga berdekatan, setidaknya dalam insiden di Rutan Makobrimob kemarin sampai dengan hari ini.
Seperti yang Anda juga sebutkan.
Sebelumnya bahwa ketika ada 4 orang terduga teroris yang berusaha untuk datang ke Makobrimob untuk mengikuti teman-teman lainnya yang berada di dalam rutan Makobrimob sebagai terorisme, sebagai narapidana terorisme.
Sementara satu orang lagi berhasil dibekuk oleh polisi.
Dalam catatan saya ini sebenarnya kejadian yang terakhir ini adalah Jumat dini hari.
Ada satu orang yang berusaha untuk mendekati ke lingkungan Makobrimob, tetapi pada dasarnya ketika dicoba untuk diperiksa oleh polisi di sebuah ruangan.
Kemudian mencoba untuk menyerang dengan sebilah pisau di sini. Pada akhirnya Bripka Marhum tidak bisa selamat karena luka tusukan.
Dan sampai dengan saat ini penanganan untuk penanganan pasca rusuh di Makobrimob sampai dengan saat ini juga masih terus.
Dilakukan oleh polisi selain meningkatkan pengamanan di sekitar Makobrimob dan juga beberapa kantor institusi penting lainnya di Jakarta maupun di Indonesia.
Sementara kalau misalnya kita berbicara tentang perkembangan kasus ini selanjutnya akan seperti apa, kita juga masih menunggu keterangan dari polisi selanjutnya.
Dan sampai dengan saat ini dua insiden tersebut merupakan rangkaian insiden setelah rusuh di Rutan Makobrimob.
Vano, apakah ini ada hubungannya dengan, mungkin polisi tadi menyampaikan ada hubungannya dengan rencana pembacaan sidang, pembacaan tuntutan Aman Abdurrahman?
Ada yang menyebut bahwa arahnya ke sana, tetapi kita masih menunggu eskalasi kasus ini akan jadi seperti apa.
Kita juga mengetahui bahwa sebelumnya sidang kembali ditunda yang jatuh pada hari ini.
sidang aman abdurrahman
Abdurrahman ditunda. Kemudian selanjutnya akan seperti apa, polisi pastinya juga akan meningkatkan pengamanan lebih lanjut terhadap sidang Aman Abdurrahman selanjutnya.
Dan kemudian melakukan proteksi terhadap institusi kepolisian dan terutama dengan melindungi beberapa institusi penting yang terpusat di Jakarta.
baik silvano haji dari mabuspori